Enam orang meninggal dunia setelah mobil minibus yang ditumpangi.
Ditabrak kereta api barang Kamis siang.
Diduga kecelakaan terjadi akibat pengendara mobil.
Tidak mengetahui kereta lewat di lintasan tak berpalang pintu.
Tangis duka keluarga korban kecelakaan maut antara minibus.
Dengan kereta api barang di Desa Plaosan Babat Lamongan Kamis siang.
Langsung pecah setelah mereka mendatangi Puskesmas Karangkembang Babat Lamongan.
Keluarga dari Surabaya ini pun tak mampu membendung kesedihan.
Bahkan, Yahya salah satu keluarga yang dilarang melihat kondisi korban di kamar jenazah.
Tetap memaksa untuk melihat.
Yahya tidak menyangka anak, istri, menantu, serta kerabat anggota keluarga mereka.
Meninggal secara bersamaan.
Dalam kondisi tragis dan mengenaskan.
Kelima korban meninggal masing-masing Watini, Munaji, Wakina, Ahmad Yunus, dan Susilo.
Kelimanya merupakan warga Desa Genting, Kecamatan Asemrowo, Kalianak, Surabaya.
Sementara kedatangan kelima jenazah di rumah duka langsung disambut isak tangis keluarga dan ribuan warga.
Usai disolatkan, kelimanya kemudian dimakamkan di pemakaman umum Genting, Surabaya dalam satu liang lahat.
Rencananya gitu, emang berangkat yang lebih tua dulu, soalnya kan akad nikah.
Nanti lihat akad nikahnya di sana.
Terserah sana sudah selesai.
Saya baru pulang, nanti jemput saya gitu sama anak-anak yang belum berangkat ke sana gitu.
Resepsinya buat resepsi.
Kecelakaan tragis yang menewaskan 6 orang ini berawal dari rombongan pengantin yang hendak berangkat ke Desa Gendong.
Kecamatan Babat Lamongan untuk menghadiri sebuah acara pernikahan.
Namun saat berada di perlintasan tanpa palang pintu di Desa Plaosan, Lamongan,
Mobil korban tiba-tiba ditabrak kereta barang yang muncul dengan kecepatan tinggi.
Akibatnya 5 orang penumpang.
Penumpang tewas seketika.
Sedangkan satu orang lagi tewas dalam perjalanan menuju rumah sakit.